Alhamdulillah masih cukup sejak saya membagikan itu. Saya tidak mengerti, kan? Terus banyak orang simpati.
Alhamdulillah saya terbantu oleh mereka yang membantu untuk memberikan, menitipkan donasi ini kepada saudara-saudara yang terdampak COVID-19.
Jadi kita ingin menjadi sebaik-baik manusia gitu. Dengan begitu siapa tahu insya Allah Allah akan menolong kita. Walaupun nggak saat sekarang, ya pada nantinya gitu.
Mereka bilang selama bisa mempertanggungjawabkan keputusan yang udah saya ambil, ya udah jalan, dan selama itu niatnya baik, ya udah.
Salah satu penunjang yang mendukung cepatnya pemulihan kesehatan pasien itu.
Adalah masalah gizi. Dan di sinilah beliau itu kebetulan kreatif ya.
Agar kita dan lainnya supaya beraktivitas kembali seperti semula.
Dampak pandemi COVID-19 berimbas pada semua sektor.
Sektor ekonomi yang paling terasa dan terlihat secara jelas bagi Muhammad Wasroni.
Pria berusia 53 tahun yang berprofesi sebagai pedagang lontong sayur keliling.
Melalui usahanya yang telah ada sejak 30 tahun lalu ini.
Ia menghidupi istri dan tiga orang anaknya di sebuah kontrakan sederhana.
Yang terletak di kawasan Menteng Dalam, Jakarta Selatan.
Sejak bulan Maret, pendapatan usaha Wasroni berubah drastis.
Pendapatan per hari yang biasanya didapat hingga 500 ribu rupiah.
Turun menjadi Rp110.000. Dampaknya berasa, dari modal 500 dapat 110.000. Normal itu bisa 50, 60, sampai 70. Porsi? Ya. Pas masa pandemi? Pas masa pandemi 15 porsi, 20.
pendapatan berasal dari modal lima ratus dapat satu ratus sepuluh ribu
Pandemi tak jarang membuat dagangan Wasroni masih tersisa.
Karena makanan yang ia jual tak bisa bertahan lama, Wasroni pun membagikan secara gratis kepada orang-orang yang berada di jalanan.
sampai kapan akan hidup menghadapi covid sembilan belas ini yang luar biasa
Pesanan datang dari donatur secara pribadi kepada Wasroni untuk terus melanjutkan apa yang telah ia lakukan. Aksi sosial terus dilanjutkan.
Harga jual lontongnya dari yang biasanya Rp12.000 menjadi Rp10.000 per porsi. Alhamdulillah masih cukup sejak saya membagikan itu.
Saya tidak mengerti, kan? Terus banyak orang simpati.
Alhamdulillah saya terbantu oleh mereka yang membantu untuk memberikan.
Menitipkan donasi ini kepada saudara-saudara yang terdampak COVID-19.
Semua proses masak dan membungkus dilakukan di rumahnya.
Setelah semuanya beres, Wasroni menyiapkan lontong sayur yang siap dibagikan ke gerobaknya.
Lokasi pembagian dilakukan tidak jauh dari tempat ia biasa berjualan.
Di sekitar Jalan Rasamala Raya, Jakarta Selatan.
Target Wasroni adalah petugas kebersihan, pedagang kaki lima,
Pengemudi online, dan pekerja lainnya yang ada di sekitar jalanan.
proses pembagian diaturkan
Proses pembagian diatur sedemikian rupa dengan cara mendatangi target agar tidak terjadi kerumunan.
Dengan dibantu tetangganya, Wasroni menempuh jarak yang tidak dekat.
Untuk membagikan sekitar 80 bungkus lontong sayur setiap harinya.
Siang hari, usai pembagian lontong sayur.
Rampung, Wasroni biasanya mendatangi masjid di sekitar rumahnya.
Untuk menyemprot ruangan masjid dengan cairan disinfektan.
Cairan ini dibeli dengan dana patungan bersama temannya.
Alat penyemprot dan APD yang digunakan dipinjam dari organisasi kemasyarakatan.
Yang diikuti oleh Wasroni.
Baginya, apa yang ia lakukan merupakan upaya kecil dari pelaku UMKM.
Untuk mengurangi beban masyarakat yang terdampak pandemi.

Wasroni tidak menargetkan sampai kapan aksinya harus dilakukan.
Namun satu hal, sebagai pelaku UMKM yang juga terdampak kondisi saat ini.
Wasroni berharap agar pandemi segera berakhir.
Tidak bisa dipungkiri, usaha kuliner menjadi salah satu sektor UMKM.
yang paling terdampak di kondisi saat ini.
Pengusaha warung makan dan kuliner banyak yang terpaksa mengencangkan ikat pinggang.
Termasuk Soni Mahendra, pengusaha warung Tegal atau warteg di Jatiwaringin, Bekasi.
Namun di tengah kondisi yang tidak menentu ini,
Sony masih memiliki ikhtiar untuk tetap berbagi.
Beberapa bulan terakhir di masa pandemi,
Sony bersama karyawannya di warteg membagikan nasi bungkus secara gratis.
Untuk para pekerja jalanan.
Kita emang dasarnya emang punya konsep berbagi karena yang saya tahu adalah.
Adalah
Saya juga mengamalkan ajaran agama saya.
Bahwa sebaik manusia adalah memberikan makanan.
Jadi kita ingin menjadi sebaik-baik manusia.
Dengan begitu siapa tahu insya Allah Allah akan menolong kita.
Walaupun nggak saat sekarang, ya pada nantinya gitu.
Mulai dari sopir angkot,
Dan pekerja jalanan lain mendatangi warteg milik Sony.
Saat masuk, mereka dibiarkan memilih satu lauk.
Dan satu sayur yang

dan satu sayur yang tersedia
Alhamdulillah kalau misalnya dapat makan gratis ini.
Ya pengeluaran yang tadinya sampai
Sekarang paling 10.000 buat bensin doang. Gitu.
Jadi makan udah dapet yang gratis.
Itu sangat ngebantu sekali.
Masalahnya aturan kita makan 10-15 ribu di sini kan gratis.
Lumayan untuk tambahan biaya di rumah.
Konsep makanan gratis untuk pekerja jalanan.
Sebenarnya sudah dilakukan sebelum pandemi virus COVID-19 masuk di Indonesia.
Namun di tengah masa pelonggaran PSBB belakangan ini,
Makanan gratis masih tetap dibagikan.
Namun hanya di hari Jumat saja.
Selain berbagi, Sony bersama karyawannya kini juga fokus menjaga wartegnya.
Agar bisa bertahan selama masa pandemi.
Kini, ia sangat mengandalkan pengiriman makanan melalui sistem online.
Dengan variasi harga yang jauh lebih murah.
Sekarang ini saya banyakin untuk berjualan lewat online ya.
Instagram kita ada Warteg Beken, itu kita memberikan.
Kemudahan-kemudahan bagi yang konsumen untuk belanja ke kita.
Mungkin bisa kita antarkan kalau yang jaraknya lebih dekat gitu kan, bisa delivery gitu kan.
Dan kita juga ada menjual paket-paket yang lebih murah.
Khususnya misalkan kayak ada paket sedekah 10.000.
Gitu kan.
Jadi dengan harga 10.000 aja mereka bisa membeli makanan juga.
Jadi kita ada juga harga-harga seperti itu.
Ya salah strateginya itu selain yang kita besarkan di online-nya kayak gitu.
Bagi Sony, akan ada hikmah dan berkah tersendiri.
Dalam proses yang ia lalui saat ini bersama teman dan usahanya.
Diet pasiennya khusus.
Terus kita juga merekap order diet.
Kita menghitung nilai gizi dari makanan yang sudah kita gramasikan.
Ajeng Prabawati adalah salah satu dari 41 ahli gizi.
Yang bertugas di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Yang luar biasa adalah sudah 8 bulan lebih.
Ia mengabdikan diri sebagai relawan.
Selama itu pula, Ajeng dilarang berinteraksi secara langsung.
Dengan orang di luar Wisma Atlet.
Ini diperlukan untuk mencegah penularan virus COVID-19.
Namun, rasa rindu tentu ada.
Reaksinya kaget dan khawatir.
Cuma balik lagi ketika saya sudah memilih punya keputusan.
Mereka bilang selama bisa mempertanggungjawabkan keputusan yang udah saya ambil.
Ya udah jalan.
Dan selama itu niatnya baik, ya udah.
Sebagai ahli gizi, Ajeng memiliki peran yang sangat penting.
Ia harus memeriksa makanan yang akan dibagikan kepada pasien.
Dan tenaga kesehatan lainnya.
Bukan tugas mudah.
Lantaran Ajeng harus dengan detail memeriksa porsi dan kandungan makanan.
Untuk pasien dengan kondisi khusus, makanan pun harus khusus pula.
Selain memeriksa secara fisik, kandungan makanan juga diperiksa secara detail.
kita melakukan pemotongan makanan
Kita melakukan pemorsian diet pasiennya khusus.
Terus kita juga merekap order diet.
Kita menghitung nilai gizi dari makanan yang sudah kita gramasikan.
Terus kita juga melakukan organoleptik.
Dengan kita melihat aromanya, makanan itu seperti apa, baunya seperti apa, tekstur.
Terus juga kita ada food security.
Jadi semua makanan di sini kita lakukan pemeriksaan food security.
Untuk diuji apakah mengandung sianida, arsenik, rodamin B atau formalin seperti itu.
Ketika makanan itu aman, akan dibawa nih, didistribusikan ke nakes dan juga ke pasien.
Tapi ketika makanan itu tidak aman, kita lakukan penggantian menu seperti itu.
Selain memeriksa makanan, Ajeng pun harus berinteraksi dengan pasien terkonfirmasi positif COVID-19 di ruang perawatan.
Tugas ini tentu mengandung resiko.
Karenanya, selayaknya tenaga kesehatan lain, Ajeng pun harus mengenakan alat pelindung diri lengkap saat bertemu pasien.
Sesi tatap muka seperti ini dibutuhkan untuk mengetahui keluhan atau kebutuhan khusus yang diperlukan oleh pasien.
Asupan gizi yang tepat tentu bisa membantu mempercepat penyembuhan pasien.
Apalagi hingga kini obat COVID-19 masih belum ditemukan.
Selain Ajeng, ada pula.
Seperti Ajeng, Cynthia telah mengabdikan dirinya di Rumah Sakit Wisma Atlet ini selama lebih dari 5 bulan.
Selama berbulan-bulan itu, Cynthia juga tidak boleh berinteraksi dengan orang di luar Wisma Atlet.
Nah, itu gimana Mbak cara Mbak melampiaskan rindunya itu, apalagi udah 5 bulan gitu di sini.
Mungkin kalau melampiaskan rindu itu salah satunya mungkin tiap hari kita pasti telepon orang tua.

saya tidak bisa menghubungi orang tua
Kemudian saya memberikan dukungan moral kepada pasien. Kemudian saya bisa sedikit banyak kan kadang-kadang ketika kita visite ke pasien, kita bisa curhat nih, pasien curhat ke kita.
Nah itu di situ saya punya rasa kepuasan tersendiri untuk diri saya ketika saya bisa bermanfaat bagi orang lain, terutama untuk pasien.
Situasinya sendiri kan bahkan di sini di lockdown gitu ya, nggak boleh ke mana-mana.
5 bulan pasti ada dong bosennya gitu. Nah,
Gimana caranya itu supaya Bu?
Kalau misalnya bosan pasti sih ya, homesick juga ya pasti.
Kalau melampiaskan sih mungkin karena di sini kita juga tidak sendiri.
Istilahnya kita relawan di sini dari gizi, terutama unit gizi, kita juga sudah seperti teman.
Seperti keluarga malah mungkin.
Selama ini, peran tenaga ahli gizi memang kurang terdengar dibanding tenaga kesehatan lain seperti dokter atau perawat.
Peran mereka sangat vital dalam perang melawan pandemi.
Ini merupakan satu momen kesempatan bagi profesi ahli gizi untuk memperkenalkan eksistensinya.
Bahwa ahli gizi itu juga bisa dan mampu berperan mengambil bagian untuk turut serta menyelesaikan pandemi ini.
Jadi harapan saya ke depan.
Jadi masyarakat juga memahami bahwa kondisi seperti ini ahli gizi sangat bisa memungkinkan untuk membantu berperan sesuai dengan kapasitas profesinya.
Menyaksikan beratnya beban tugas para relawan ini tentu mengundang decak kagum.
Tanpa kena lelah dan menyingkirkan rasa bosan.
Mereka bekerja meski penuh resiko.
Kuncinya adalah kebersamaan.
Dan satu adalah mereka betul-betul menyadari bahwa betapa pentingnya ini kita mensupport teman-teman atau pasien-pasien yang kita layani.
Sehingga dengan semangat itu tentunya mereka betul-betul menyiapkan dengan baik.
Dan sampai saat ini saya lihat mereka.
Tetap merasa fresh gitu ya.
Tetap merasa senang gitu untuk memberikan pelayanan gizi yang baik.
Ada pepatah yang menyebut pahlawan dibentuk oleh jalan yang mereka pilih, bukan oleh kekuatan yang dimiliki.
Para pahlawan ini adalah manusia biasa.
Kita pun bisa membantu mereka dengan cara memutus mata rantai penyebaran COVID-19.

mereka bisa menjumpai tawar
Sekarang udah merah. Sekarang yang saya.
Soalnya anaknya bilang formalitas satu dulu, Bu. Ya. Selamat pagi, Pak.
Saya dari bagian gizinya, Pak.
Menanyakan makanan Bapak hari ini gimana?
Oh, telurnya nggih.
Oke, gimana nanti kalau telur yang
Mau? Ya Pak, nanti yang siang ganti dengan ayam.
Inilah keseharian Niwayan Rapiasi.
Seorang kepala instalasi.
Gizi RSUP Sanglah Denpasar.
Yang telah mengabdi selama 21 tahun.
Selama bertugas sebagai ahli gizi,
Masa pandemi COVID-19.
Menjadi salah satu tantangan terberatnya.
Tiap pagi sebelum melaksanakan tugasnya.
Ibu tiga anak ini selalu berdoa.
Memohon kebaikan untuk semua.
Rutinitas pelayanan gizi bagi pasien.
Khususnya pasien COVID-19.
Menjadi salah satu pelayanan wajib.
Di setiap rumah sakit.
Di samping pengobatan dan perawatan medis.
Untuk membantu penyembuhan penyakit pasien.
Sejak pandemi COVID-19 merebak,
Penyelenggara makanan dan petugas pelayanan gizi.
Di rumah sakit memegang peran penting.
Mereka mempersiapkan dan menyusun menu makanan.
Dengan gizi dan nutrisi seimbang.
Agar pasien COVID-19 dan tenaga medis.
Memiliki imun dan kesehatan yang baik.
Jadi pasien-pasien COVID akan memerlukan lebih banyak.
Untuk kebutuhan kalori, protein.
Sehingga kami berikan diet tinggi kalori, tinggi protein namanya, Bu.
Itu merupakan standar yang harus kami terapkan.
Terkait dengan identifikasi pasien.
Penyelenggaraan makanan di instalasi gizi.
Merupakan rangkaian kegiatan.
Mulai dari perencanaan.
Sampai dengan pendistribusian makanan.
Kepada pasien.
Sepanjang proses ini,
Seluruh petugas, baik ahli gizi,
Staf, juru masak, dan penyaji.
Berjibaku menyiapkan masakan bagi pasien.
Agar tepat waktu.
Niwayan Rapiasi bertugas membuat asesmen gizi pasien.
Sekaligus menentukan diet.
Dan merencanakan menu makanan mereka.
Tiap hasil yang dirancang kemudian disosialisasikan.
Ke tim gizi setiap harinya.
Setelah diet dan menu makanan ditetapkan.
Proses selanjutnya adalah pengadaan bahan makanan.
Lulusan Akademi Gizi Denpasar tahun 1986 ini.
Juga turun langsung memilih dan menentukan.
Bahan-bahan yang baik dan terjamin mutunya.
Selanjutnya, proses penyiapan.
Proses ini telah terstandarisasi baik pada ruangan.
Serta alat masak yang dipergunakan.
Seperti ruangan penyiapan sayuran dan bumbu-bumbu.
Serta penyiapan lauk pauk berupa daging ayam, sapi, atau ikan.
Setelah proses persiapan selesai dilakukan.
Tahapan yang penting adalah pengolahannya.
Lagi-lagi, Niwayan Rapiasih juga mengawasi langsung proses memasaknya.
Tak jarang, inovasi menu makanan terlontar dari tim gizi.
Dan bisa langsung diimplementasikan di dapur rumah sakit.
Kami sangat bangga sekali sama teman-teman.
Setiap kami menyampaikan sesuatu ide itu langsung disupport.
Jadi mereka langsung eksekusi.
Jadi membuat rancangannya, membuat standar dietnya.
Melakukan uji coba, jadi mereka pada support, Bu.
Sehingga beberapa kali sudah kami menghasilkan.
Beberapa inovasi-inovasi yang bisa diberikan kepada pasien.
Hasil olahan masakan inilah yang nantinya akan dipilah.
Dan dikemas dengan standar rumah sakit.
Berdasarkan kebutuhan di masing-masing ruang inap.
Etiket diet ini mencantumkan data pasien, saran,
Hingga jumlah nutrisi yang dikandung.
Alat makan pasien COVID-19 pun dibedakan dengan pasien umum lain.
Untuk pasien penyakit menular,
Menggunakan perabot makan sekali pakai dan berstandar food grade.
Petugas gizi biasanya memberikan makanan yang sudah terbungkus.
Dan perawat dengan APD lengkap yang mengantarkannya ke kamar-kamar pasien COVID-19.
Selain makanan pokok yang disajikan 3 kali dalam sehari.
Pasien juga mendapat snack sebanyak 3 kali sehari.
Serta tambahan susu formula khusus bagi pasien dengan kebutuhan tertentu.
Salah satu inovasi menu makanan yang dihasilkan dalam penanganan COVID-19 di RSUP Sanglah.
Adalah menu sup dan minuman COVID-19.
Menu ini tinggi protein dan energi.
Dengan harapan dapat meningkatkan daya tahan tubuh pasien.
Dengan etos kerjanya,
Tak heran bila satuan garda terdepan penanganan pandemi COVID-19.
Niwayan Rapiasi dan juga petugas ahli gizi di RSUP Sanglah Denpasar.
Mendapat apresiasi dari berbagai pihak.
Salah satu penunjang yang mendukung cepatnya pemulihan kesehatan pasien itu adalah masalah gizi.
Dan di sinilah beliau itu kebetulan kreatif ya.
Membuat seperti contohnya dalam penanganan pasien COVID-19 ini.
Beliau menciptakan menu baru, minuman COVID-19.
Kemudian juga makanan COVID-19.
Saya sangat senang sekali bekerja sama dengan tim gizi dari RSUP Sanglah.
Mereka sangat penuh inovatif.
Penuh inovasi dalam memberikan asuhan kepada pasien.
Sehingga menu-menu yang diberikan kepada pasien tidak membosankan.
Jadi pasiennya bisa menghabiskan makan.

mereka bisa menghabiskan makanannya
Bagi Niwayan Rapiasi, memberikan pelayanan gizi maupun penyelenggaraan makanan bagi pasien.
Khususnya pasien COVID-19.
Menjadi tugas berat sekaligus pekerjaan mulia.
Puluhan tahun sudah dirinya mengabdi dan mengemban tugas melayani.
Dan menyelenggarakan makan bagi kurang lebih 400 hingga 600 pasien setiap harinya.
Segala usahanya dapat turut membantu proses penyembuhan.
Dan pada akhirnya dapat menurunkan angka kematian pasien.
Terutama pasien COVID-19.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan CNN Indonesia Heroes.